Selanjutnya, polisi membubarkan puluhan pemudik yang berhenti di bahu jalan tol Cipali.
Kilometer 84 Cipeundeuy, Subang, Jawa Barat pada Rabu sore.
Polisi membubarkan puluhan pemudik yang nekat berhenti di bahu jalan.
Para pemudik diimbau agar segera melanjutkan perjalanan dan tidak berhenti di bahu jalan.
Rabu sore, kepadatan masih terjadi di kilometer 88.
Selain berbahaya, pemudik yang berhenti di bahu jalan juga jadi penyebab kepadatan.